Jadi memang kalau kita lihat jelas pelaku usaha ini harus bisa mengambil momentum krisis pandemi ini.
Untuk mentransformasikan usahanya juga ya.
Jadi kalau kita lihat yang paling utama strategi yang sudah dilakukan yang paling banyak itu dari optimalisasi platform digital.
Karena digitalisasi menjadi sangat kunci dengan keterbatasan tadi mobilisasi dan lain-lain.
Tentu saja ini yang paling utama.
Kita lihat banyak usaha, nggak usah yang besar, yang UMKM pun sekarang sudah mulai ke arah digitalisasi.
Jadi ini mungkin nomor satu dari segi channeling yang harus dilakukan.
Kemudian kalau kita melihat memang kita mesti kemudian mengevaluasi kembali.
Ada dua ya. Jadi kalau dari segi pandemi ini dua hal yang paling mengena.
Satu digitalisasi, yang kedua itu arah ke arah lebih ke arah green business ya.
Jadi kita namakan bisnis yang lebih hijau atau yang lebih ke arah bisnis yang ramah lingkungan.